Seorang anak pensiunan polisi menjadi bintang acara wisuda sarjana di Universitas Islam Sultan Agung Semarang, Jawa Tengah.
Ya, dalam usia 17 tahun 8 bulan, dia lulus sebagai sarjana kedokteran.
Ada sosok istimewa dalam acara wisuda sarjana di Universitas Islam Sultan Agung Unissula Semarang, Senin siang.
Dialah Rafida Helmi, wisudawati asal Sukabumi, Jawa Barat.
Rafida menjadi wisudawati termuda, usianya baru 17 tahun 8 bulan saat diwisuda.
Hebatnya lagi, Rafida lulus dari Fakultas Kedokteran dalam waktu 3 tahun.
Karena kecerdasannya, Rafida hanya sekolah sehari di TK, kemudian masuk SD selama 5 tahun.
Jenjang SMP dan SMA hanya ditempuh 4 tahun.
Saat usianya 14 tahun, Rafidah mulai duduk di bangku kuliah.
Koas, koas.
Koasnya di sini. Iya. Selagi muda belajar, terus raih cita-citanya, konsentrasi buat belajar, terus tetapin tujuannya dari awal.
Rafidah adalah buah hati pasangan Helmi dan Rofiah.
Helmi merupakan pensiunan perwira polisi berpangkat Ajun Komisaris Besar.
Helmi mengaku tidak mendidik anaknya secara khusus.
Anak ketiganya itu hanya digembleng kedisiplinan saat duduk di bangku TK sekolah dasar.
Saat masuk SMP, Helmi memberi keleluasaan bagi anaknya untuk belajar sendiri.
Sebenarnya gini, anak itu tahu sendiri.

Jadi ketika TK, SD, itu kita memang membina dia.
Tapi setelah SMP, SMA dia membina dirinya sendiri.
Putri Helmi yang cerdas tidak hanya Rafidah, kakaknya Riana Helmi.
Juga lulus sebagai sarjana kedokteran dengan usia nyaris sama.
Riana lulus dari Fakultas Kedokteran Universitas Gadjah Mada, Yogyakarta.
Pada usia 17 tahun 11 bulan.